Semua cowok yang deketin aku pasti mundur setelah tahu aku tuh anak siapa.
Kita tuh udah temenan udah lama banget.
Tapi aku belum pernah ketemu papi kamu.
Aku cuma tahu cerita dari kamu yang cuma semprit-semprit sama cerita orang-orang.
Apa yang kamu tahu dari cerita orang-orang?
Kalau papi kamu tuh preman.
Itu dia sebutan yang bikin aku gak nyaman.
Nanti saya kasih tahu Kang Mus ya, Cek.
Kamu teh kalau makan di dalam.
Jangan di luar gini berdiri.
Kayak kucing aja.
Makannya juga belum mulai.
Aku juga nggak tahu kerja seperti apa, Son.
Aku nggak tahu papi aku tuh kriminal ataupun enggak.
Atau urusan sama polisi ataupun juga enggak.
Tapi predikat yang nempel di namanya yang buat orang tuh takut dan punya citra yang negatif.
Sebenarnya kerjaan Bapak apa sih?
Kan Neng udah pernah nanya sama bapak.
Terus kata bapak apa?
Berarti kerjaan Bapak teh freelance.
Maksudnya apaan sih, Mah?
Kan Neng udah pernah nanya sama bapak.
Kata bapak apa?
Kata Bapak susah ngejelasinnya.
Mama juga susah ngejelasinnya.
Kalau ada yang nanya, bapaknya kerjanya apa?
Bapaknya kerjanya di mana?
Mama juga bingung kalau ada yang nanya, suaminya kerjanya apa?
Suaminya kerjanya di mana?
Berarti kita sama-sama bingung dong, Mah.
Semua kumpul di tempat biasa.
Barusan Komar ke mana?
Disuruh kumpul sama Kang Mus.
Tadi di telepon kamu bilang kita disuruh kumpul sama Kang Mus.
Belum datang, Kang.
Kenapa tadi kamu gak bilang?
Jadi saya nggak perlu lari.
Lari itu lebih capek dibanding jalan.
Malah senyum. Itu.
Tugas yang baru. Paham? Paham. Komar.
Ya, Kang. Jangan macem-macem lagi. Selama.
Enggak, Kang. Cuma salah paham aja.
Saya tempeleng bolak-balik kamu.
Bubar semua.
Benar, kamu berhenti jadi copet?
Benar, kamu mau bekerja di pabrik?
Cari kerja di pabrik itu susah.
Kecuali kalau kamu punya koneksi.
Maksud saya, koneksi itu teman atau saudara yang bekerja di pabrik.
Atau berhubungan dengan orang yang bekerja di pabrik.
Biar kamu bisa masuk ke sana. Ngerti?
Mungkin kamu lagi galau seperti ABG.
Jadi kamu mau berhenti jadi copet?
Kalau kamu tidak galau lagi, hubungi saya.
Kita tetap satu tim.
pak tuni teth insulation
ini tempatmu sosial sangat baik
saya melukisnya ini sebagai catatan bagian danau
Nanya sesuatu nggak?
Terus kenapa orang-orang bilang kalau papi preman?
Kamu sudah tanya sama orang-orang?
Kenapa mereka bilang Papi preman?
Tanya aja sama mereka.
Imas waktu mau kerja jadi pembantu.
Cuma dikasih tahu harus ini, harus itu.
Terus langsung kerja?
Amin juga waktu mau kerja jadi supir.
Emangnya Teh Kinanti mau kerja apa sih?
Kok harus magang dulu?
Maafin Imas juga, Pak.
Imas tanya apa sama kamu?
bapak beneran preman
Apa?
Bapak beneran preman?
Ngantar ibu kontrol.
Bapak bukan preman.